Hidangan khas Ramadan umumnya identik dengan makanan dan minuman manis.
Seperti takjil es campur, es buah, atau es pisang hijau.
Yang menggunakan gula pasir, sirup, dan kental manis.
Masyarakat terbiasa mengonsumsi makanan dan minuman manis sebagai pelengkap.
Dan dipercaya bermanfaat bagi tubuh.
Itu sangat penting sekali, Mbak.
Karena untuk meningkatkan imunitas tahan tubuh juga daya tahan tubuh.
Biasanya ya kayak semacam es buah gitu kan, ya seperti ya kelapa muda.
Gitu. Kebanyakan sih sirup kalau bulan puasa.
Dokter spesialis gizi Sindiawati menjelaskan.
Kita perlu memperhatikan kebutuhan karbohidrat.
Dalam sehari, kita membutuhkan sekitar 130 sampai 135 gram karbohidrat.
Untuk nutrisi otak dan sel darah merah.
Jika berlebihan, maka dapat menyebabkan berbagai resiko penyakit.
Karbohidratnya karena kita targetin adalah karbohidrat kompleks.
Kalau gula itu karbohidrat sederhana.
Di mana karbohidrat sederhana kalau kita konsumsi berlebihan.
Itu meningkatkan resiko segala macam penyakit.
Mau kegemukan, diabetes.
Segala penyakit akan berhubungan dengan kelebihan asupan gula.
Sehingga yang kita perlu perhatikan adalah asupan karbohidratnya berapa banyak.
Pada hidangan khas Ramadan dapat diganti dengan sejumlah alternatif yang lebih aman.
Seperti madu yang mengandung vitamin C, B, dan potasium.
Kemudian sari kurma yang mengandung antioksidan dan vitamin C.
Sirup maple mengandung zinc dan zat besi yang baik untuk daya tahan tubuh.
Gula aren dengan kandungan sukrosa lebih rendah dari gula pasir.
Dan stevia yang tidak mengandung kalori.
Selain memberikan rasa manis dan mengandung gizi.
Berbagai alternatif tersebut juga tidak bersifat meningkatkan gula darah secara tiba-tiba.
Meskipun lebih aman dari gula pasir.
Namun takaran konsumsinya tetap harus dibatasi.
Yaitu sekitar 1 sampai 2 sendok dalam sehari.
Hal ini karena dikhawatirkan terdapat kandungan gula lain di dalam makanan atau minuman tersebut.
Sehingga beresiko menambah total asupan gula menjadi berlebih.
Selain itu, dokter gizi menyarankan agar kita tetap memperhatikan gizi secara lengkap dan seimbang.
Seperti menambah protein.
Jadi saat berbuka puasa,
Jika kita masih ingin mengkonsumsi makanan atau minuman yang manis.
Kita dapat mengganti dengan gula alternatif.
Seperti sirup atau susu kental manis yang diganti dengan sari kurma.
Tentunya agar dapat mencegah berbagai macam penyakit seperti diabetes.